Ya pemirsa, kekerasan terhadap anak yang baru saja terjadi di Kebon Jeruk.
Akibat anak sering mengompol ini menjadi sebuah tanda tanya besar.
Bagaimana sebenarnya cara mengasuh anak yang diterapkan para orang tua masa kini?
Dan faktanya saat ini Indonesia masuk dalam status darurat perlindungan anak.
Oleh karena itu, edukasi mengenai proses tumbuh kembang anak wajib dipahami setiap orang tua.
Salah satu penyebab tertinggi kekerasan anak di Indonesia menurut KPAI adalah pengasuhan alternatif.
Seperti kasus yang baru saja terjadi di Kebonjeruk, Jakarta.
Tentang ibu yang mengaku menyiksa anaknya sendiri hingga tewas karena kesal sang anak sering mengompol.
Padahal, mengompol pada anak adalah bagian dari tumbuh kembang yang normal di dunia kedokteran.
Penyebab mengompol sendiri adalah belum matangnya proses perkembangan anak.
Anak atas tiga hal yang mempengaruhi stabilitas kontrol terhadap buang air.
Yaitu syaraf, kandung kemih, dan hormon anak.
Nah, karena itu proses yang normal, maka kita pada anak kecil kita tidak bilang itu sebagai suatu penyakit.
Kita bilang itu menjadi suatu yang patologis atau penyakit bila usianya telah lebih dari 6 tahun.
Jadi pada kasus tadi sesungguhnya mengompol masih normal.
tentunya orang tua diharapkan untuk mengambil kemampuan untuk mencari kemampuan
Diharapkan dapat menghadapi salah satu proses tumbuh kembang anak ini dengan cara yang tepat.
Sebenarnya intinya kan karena itu bisa dipelajari, bisa diatur kapan kita mau berkemih.
Kita bisa melakukan toilet training atau bladder training pada anak-anak kecil.
Supaya dia lebih cepat untuk mengontrol proses buang air kecil ini.
Itu biasanya pada anak-anak yang sudah bisa duduk, kita minta dia untuk buang air kecil.
Indonesia sendiri saat ini dalam status darurat perlindungan anak.
KPAI mencatat 2012 hingga 2016 terhitung 23 ribu lebih kasus yang terus bertambah tiap tahunnya.
Kesadaran dan edukasi bagi orang tua dalam mengasuh anak harus terus ditingkatkan.
Agar tidak ada lagi korban-korban berikutnya.